Setelah 2 pekan menerapkan PPKM darurat di Jawa, Bali, dan sejumlah wilayah lainnya,
Pemerintah memutuskan memperpanjang PPKM berjenjang level 1 hingga 4 mulai hari ini.
Sejumlah aturan relaksasi diberikan pada PPKM level 4 yang diperpanjang ini.
Di antaranya warung makan, pedagang kaki lima, dan pasar rakyat diizinkan untuk buka.
DKI Jakarta menjadi salah satu wilayah yang memberlakukan PPKM level 4 dengan sejumlah pelonggaran ini.
Bagaimana kemudian strategi Pemprov DKI Jakarta menghadapi relaksasi PPKM level 4?
Di tengah penurunan angka positivity rate dan tingkat keterisian rumah sakit yang belum begitu signifikan.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Selamat sore Pak Gubernur.
Selamat sore, Rifana.
Oke, Pak Gubernur, dari data yang sebelumnya sudah pernah Anda sampaikan,
Terlihat tren penurunan angka positivity rate, Pak, di ibu kota.
Apakah artinya DKI sudah melewati puncak kasus dan sudah bisa menerapkan pelonggaran?
Begini, benar bahwa memang sudah terjadi penurunan positivity rate.
Di awal bulan Juli, positivity rate kita itu sampai sekitar 45%.
Dan saat ini itu bergerak di sekitar 25%, artinya ada penurunan.
Kemudian yang kedua, kita perlu sampaikan bahwa testing di Jakarta tetap tinggi.
Kali lipat standar minimal WHO.
Kemudian kita lihat kondisi lapangan.
Di lapangan itu ada tiga arena.
Tempat tidur isolasi.
Dan tiga adalah IGD.
IGD itu menggambarkan orang-orang baru yang terpapar yang perlu perawatan.
Nah, di awal akhir Juni, awal Agustus, bahkan sampai minggu yang lalu, IGD kita masih penuh.
Artinya masih banyak orang berdatangan.
Karena kasus baru COVID.
Nah, selama satu pekan ini itu mengalami penurunan signifikan.
Selasar-selasar IGD sudah tidak ada lagi pasien yang mengantri.
Di puskesmas tidak ada lagi pasien yang menunggu dipanggil ke IGD.
Di ruang IGD sendiri sudah kosong.
Dan banyak foto-foto yang nanti saya bisa berikan bahwa IGD IGD kita di Jakarta secara umum longgar.
Di tempat tidur isolasi dan ICU masih belum menurun signifikan.
Ini mereka-mereka yang dirawat sejak beberapa waktu kemarin.
Yang mudah-mudahan nanti mereka cepat recover dan segera bisa pulang.
Ketika mereka pulang, maka
Angkanya akan turun. Kenapa?
Karena pasien barunya sangat sedikit dibandingkan dengan kemarin.
Kalau dulu-dulu, begitu ruang ICU kosong, itu langsung diisi oleh pasien yang sudah ngantri.
Kamar kosong, begitu ada pasien yang pulang, maka yang antri di IGD akan masuk.
Lalu begitu kamar IGD itu kosong, tempat tidur, maka yang mengantri di selasar.
Atau yang mengantri di puskesmas akan masuk.
Sekarang kita sudah mulai lihat tahapannya.
IGD mulai longgar.
Kemudian tempat tidur isolasi mengalami penurunan.
Jadi kondisi di Jakarta kami bisa sampaikan bahwa ya benar ada penurunan.
Bahkan kasus aktif itu per sore ini.
Saya cek angkanya ya.
Kasus aktif kita itu 52.000.
Kita pernah di awal Juli, sekitar tanggal 13 tidak salah,
Itu sampai di atas 120 ribu kasus.
Nah, artinya sekarang memang lebih rendah.
Tapi saya beri, harus ada komanya nih, ini belum selesai.
Meskipun saat ini 52 ribu kasus aktif,
Tapi ini masih dua kali lipat.
Lebih tinggi daripada puncak di bulan Februari kemarin.
Jadi ketekunan kita, keseriusan kita, disiplinan kita.
Masih harus diteruskan.
Supaya positivity rate-nya turun terus sampai angka aman.
Kemudian kasus aktifnya harus diturunkan terus.
Bisa lebih rendah daripada ketika gelombang pertama.
Sebelum itu terjadi.
Kita masih harus kerja keras sama-sama.
Tapi ini adalah prestasi seluruh warga DKI.
Bahwa kedisiplinan kita selama 2 minggu lebih ini.
Telah berhasil membuat kasus baru menurun.
Membuat kita menyaksikan saat ini tidak banyak lagi kasus baru.
Itu artinya kerja bersama kita selama 2 minggu kemarin menunjukkan hasil.
Yuk warga Jakarta, kita teruskan.
Jangan berhenti, jangan puas.
Karena ini belum selesai.
Masih ada 52 ribu orang yang saat ini berstatus positif COVID.
Pak Anies, dengan angka tren penurunan yang tadi Anda lihat.
Meskipun masih jauh sekali sebetulnya pekerjaan rumah kita.
Kami juga mendapatkan ataupun mengecek data dari lapor COVID-19.
Bahwa angka kematian warga ibu kota saat isolasi mandiri cukup tinggi, Pak.
Bagaimana kemudian menekan dan mengantisipasi agar angka kematian isoman ini
Tidak meningkat di tengah pelonggaran PPKM.
Saya bacakan dulu ya disclaimer dari lapor COVID ya yang menjelaskan ini.
Di dalam laporan mereka ada kalimat begini.
Besarnya angka kematian isoman dan di luar rumah sakit di Jakarta.
Bukan berarti tingkat kematian di daerah lain lebih rendah.
Sejauh ini baru perintah DKI Jakarta yang secara resmi.
Mau terbuka mendata.
Dan memberikan data kematian pasien isomannya.
Sehingga bisa dianggap data yang ada di Jakarta.
Sudah mendekati situasi senyatanya.
Saya perlu garis bawahi.
Tidak pernah menutup nutupi data.
Dari awal pandemi ini kami selalu transparan.
Kami selalu sampaikan apa adanya.
Dan tidak pernah kami kurangi.
Jadi, lapor COVID tidak hanya mendapat data seluruh daerah secara lengkap.
Dan hanya dari Jakarta yang datanya ada.
Karena dicatat rapi disampaikan oleh Dinkes.
Data lainnya adalah usaha dari relawan atau mitra lapor COVID.
Untuk mencari dan menghitung data dari berbagai sumber.
Oleh karena itu, jangan salah memaknai data lapor COVID ini sebagai sudah lengkap.
Jangan lihat datanya lalu menerjemahkan.
Oh, berarti kematian isoman di Jakarta.
Setengah dari kematian isoman nasional.
Itu sama sekali tidak akurat.
Justru kita sekarang ini perlu mendorong seluruh wilayah.
Untuk terbuka transparan.
Mengapa? Karena begini.
Kalau kita memiliki 100 ribu kasus aktif.
Kita pernah mengalami 100 ribu kasus aktif.
Kalau 100 ribu kasus aktif berarti ada 5.000 orang yang membutuhkan pelayanan ICU.
Di sisi lain, kapasitas ICU yang ada adalah 1.500.
Jadi ada kira-kira 3.500 orang yang sesungguhnya membutuhkan pelayanan ICU.
Jadi bukan isolasi mandiri karena ringan, maka di rumah.
Tapi itu yang saya sampaikan.
Selama bulan Juni dan Juli.
Banyak sekali orang-orang yang mengantri di puskesmas,
Di lorong-lorong rumah sakit, kemudian di rumahnya.
Menunggu bisa masuk rumah sakit.
Ini berstatus kemudian dirawat di luar rumah sakit atau kita biasa sebut isolasi mandiri.
Ini berbeda dengan mereka isolasi mandiri karena statusnya ringan.
Nah, itulah fatalitas yang terjadi.
Dan itu kami catat, kami laporkan.
Jadi kita menunjukkan data ini, menggambarkan bahwa dalam sebuah pandemi.
Nah, dengan jumlah kasus kemarin sebesar 100 ribu, kira-kira 30 ribu yang harus dirawat.
Kapasitas rumah sakitnya jelas tidak mencukupi.
Nah, kami berharap keterbukaan ini ada di semua wilayah.
Sehingga kita bisa menyiapkan pelayanan dengan sebaik-baiknya.
Kami di DKI saat ini memiliki jajaran yang dari tiga unsur.
Unsur Pemprov, kemudian unsur Pemprov itu ada dua.
Ada dari kesehatan dan ada kewilayahan, lurah, kemudian ada dari Babinsa.
Ada di Babin Kamtibmas.
Mereka semua harus mencatat siapa saja yang positif di daerahnya.
Yang kedua, mereka harus memantau secara rutin, memastikan pasokan makanan ada, pasokan obat ada.
Dan yang ketiga adalah kerja bersama dengan unsur RT, RW, dan PKK di tiap wilayahnya.
Ini adalah cara kita untuk mengendalikan supaya mereka yang perawatan di rumah terkendali.
Nah, sekarang dengan rumah sakit mulai longgar, bagian dari mereka dibawa ke rumah sakit.
Oke, oke. Kami juga berharap kejujuran dari pemerintah daerah lainnya untuk membuka angka kematian.
Terutama fatality rate-nya, mortality rate-nya pada saat isoman.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Anies.
Semoga nanti daerah lain juga mau membuka.
Tapi dengan adanya perpanjangan PPKM level 4 ini dan juga beberapa pelonggaran Pak terhadap sektor usaha kecil.
Bagaimana kemudian skenario dari Pemprov DKI agar kasus positif harian tidak semakin meningkat?
Dan harapan harapan Pak Anies itu bisa terwujud, Pak.
Jadi seperti tadi disampaikan bahwa Bapak Presiden waktu itu menetapkan bahwa di Jakarta harus sudah bisa memvaksin 7,5 juta di akhir Agustus.
Dan alhamdulillah sekarang kita sudah 7,1 juta, padahal sekarang masih akhir Juli.
Kita ahead of the game. Kita lebih cepat daripada jadwal.
Dan kami tidak akan berhenti di sini.
Jadi strateginya adalah melakukan vaksinasi terus sebanyak mungkin.
Semua orang, satu orang ber-KTP di Jakarta, kami vaksin.
Yang kedua, orang yang berdomisili di Jakarta tapi tidak ber-KTP Jakarta, kami vaksin.
Kemudian mereka yang bekerja di Jakarta, walaupun tidak ber-KTP Jakarta, kami vaksin.
Yang keempat, orang yang belajar di Jakarta, walaupun tidak ber-KTP Jakarta, kami vaksin.
Sehingga prinsipnya begini, kalau saya selalu sampaikan, Anda manusia, kami vaksin. Anda sehat, kita vaksin.
Karena kita ingin semua orang yang berada di wilayah Jakarta sehat.
Nah, ketika kita berbicara tentang aktivitas ekonomi, maka pada saat yang sama diimbangi dengan vaksinasi.
Sehingga mereka yang berkegiatan sudah mendapatkan vaksin.
memang kami sering sampaikan bahwa
Memang kami sering sampaikan bahwa.
Kematian itu di tangan Allah.
Kematian itu tidak ada yang bisa tahu, tidak bisa menentukan.
Tidak ada obat yang bisa menunda, ada obat yang mempercepat.
Itu semua bukan di tangan kita, kematian.
Tetapi risiko atas fatalitas antara mereka yang sudah mendapatkan vaksin dan yang tidak mendapatkan vaksin beda sekali.
Mereka yang sudah mendapatkan vaksin, risikonya jauh lebih rendah.
Untuk terjadi fatalitas.
Yang kedua, mereka yang sudah mendapatkan vaksin, risiko mengalami gejala bila terpapar juga jauh lebih rendah.
Jadi karena itulah usaha kita adalah dengan memasifkan vaksinasi, semua orang bisa mendapatkannya.
Dengan seperti itu, maka insya Allah kegiatan ekonomi, kegiatan sosial, kegiatan keagamaan, kegiatan budaya bisa mulai bergerak.
Dan keselamatan bisa sama-sama kita jaga.
Oke, mengejot vaksinasi tanpa melihat domisili, itu strategi utama dari Pemprov DKI Jakarta.
Tapi Pak, ini juga menarik karena ini ramai di media sosial.
Anda harus menjawab bahwa pemerintah pusat meminta, Pak, agar pemerintah daerah yang melakukan penertiban soal pelonggaran aturan di warung makan, PKL dan juga pasar.
Bagaimana kemudian Pemprov DKI mengawasi dan mengatur agar tidak terjadi kerumunan, Pak Anies?
Ya, tentu saja kita awasi seperti yang berlangsung selama ini.
Jadi di DKI juga penertiban atas pelanggaran itu terus dilakukan.
Ini harus kita ingat bahwa kondisi yang kita hadapi sekarang berbeda dengan tahun lalu.
Tahun lalu belum ada vaksin.
Tahun ini itu penting sekali untuk kita sadari ada vaksin.
Karena itu, bila nanti mau berkegiatan, pastikan Anda sudah tervaksin.
Karyawannya tervaksin, itu perlindungan.
Lalu ketika berkegiatan pakai masker, jaga jarak.
Kalau dahulu tidak ada vaksinasi, karena itu strict.
Ya pokoknya tidak ada kegiatan.
Tidak ada aktivitas karena tidak ada perlindungan lain.
Kalau sekarang dengan adanya perlindungan melalui vaksin,
Maka pastikan bila Anda mulai usaha, hanya sudah tervaksin.
Yang kedua yang jadi customer, pastikan sudah tervaksin.
Karena ini untuk perlindungan.
Pakai masker, jaga jarak.
Tapi kalau ada unsur vaksin itu.
Maka menjadi berbeda cara kita memandang tentang risiko.
Dengan adanya vaksin, insya Allah risikonya bisa menjadi lebih rendah.
Pertanyaan terakhir Pak, singkat saja.
Pemerintah akan mereview kembali selama satu minggu penerapan PPKM level 4.
Apakah menurut Anda Pak, dalam waktu satu minggu ini DKI bisa turun Pak ke level 3?
Kami bicaranya keselamatan.
Level 1, 2, 3 biarlah itu jadi catatan mingguan.
Tapi bagi kami yang penting keselamatan, tenaga medis bekerja dengan baik.
Pengelolaan mereka yang terpapar berjalan dengan baik.
Itu yang penting sehingga warga selamat.
Status angka 4, 3, 2 buat kami tidak terlalu menjadi masalah.
Yang penting warga selamat, warga terlindungi, dan kami bisa menjalankan tugas dengan baik.
Oke, oke, terima kasih sekali Pak Anies Baswedan.
Semoga apa tadi yang Anda sampaikan.
Bahwa masyarakat mau bersatu padu untuk melaksanakan protokol kesehatan.
Dan juga vaksinasi itu menjadi salah satu jurus kunci dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk bisa menekan angka penyebaran COVID-19 pada perpanjangan masa PPKM level 4 ini.
Terima kasih sekali Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Adis.
Terima kasih, sama-sama.